Puluhan petugas Satpol PP Kota Medan, Sumatera Utara.
Merazia sejumlah rumah makan di pusat perbelanjaan.
Di Jalan Gatot Subroto, Senin.
Para pembeli yang sedang menikmati makanan di tempat itu.
Ditegur dan diperintahkan segera membungkus makanan dan minumannya.
Bahkan sejumlah pembeli terpaksa mempercepat minum dan makannya.
Setelah selesai makan dan membungkus,
Para pembeli diimbau agar segera meninggalkan warung makan.
Karena saat ini rumah makan hanya diizinkan untuk melayani pembeli.
Dengan cara dibungkus untuk dibawa pulang.
Pemilik usaha kuliner pun mendapat teguran dari petugas Satpol PP.
Bahkan diminta menandatangani pernyataan.
Untuk tidak lagi melayani pembeli makan di tempat.
Tim gabungan pemerintah Kota Medan juga merazia warga yang tidak mengenakan masker.
Saat berbelanja atau berpergian keluar rumah.
Sejumlah warga bahkan diimbau untuk segera pulang.
Pusat perbelanjaan pun diimbau untuk tidak menerima pembeli yang tidak mengenakan masker.
Petugas juga merazia sejumlah orang tua yang membawa anak sekolah keluar rumah.
Karena anak harus tetap bersekolah dari rumah.
Bapak Wali Kota bahwa masyarakat Medan wajib pakai masker.
Kemudian juga kita mengingatkan kepada pengusaha.
Swalayan, rumah makan.
Kalau rumah makan tidak boleh untuk melayani pengunjung di tempat.
Tapi ternyata sampai saat ini masih melakukan hal yang seperti itu.
Bagi warga yang bekerja di luar rumah namun tidak mengenakan masker,
Pemerintah Kota Medan masih membagikannya.
Razia dan imbauan yang dilakukan pemerintah Kota Medan disambut baik warga.
Bagus, karena kan kita juga harus ada penjagaan untuk diri kita sendiri.
Jadi kita harus ya, karena biar walaupun rasanya sesak ya.
Wajib kita lakukan supaya terhindar dari virus corona itu.
Jadi setuju, Mbak, kalau adanya kompensasi atau razia-razia gitu?
Setuju, lebih bagus seperti itu.
Jika peraturan Wali Kota Medan terkait pencegahan COVID-19 tidak dipatuhi,
Satpol PP Kota Medan berencana menempatkan personilnya.
Berjaga di pusat perbelanjaan yang masih ramai dikunjungi pembeli.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.